Penentuan gelar juara turnamen Player Championship Asian Development Tour kali ini harus ditentukan lewat babak playoff. Mana?
Ini harus dilakukan setelah di babak final round, 5 pegolf mencatatkan skor yang sama, yaitu 7 di bawah par.
Di hole pertama playoff, Walmer Murillo dan pegolf Taiwan Wang Weilun bermain par.
Sementara tiga pegolf lainnya mencatatkan bogey.
Hasil yang membuat penentuan gelar juara dilakukan antara Walmer Murillo dan Wang Weilun.
Di hole tambahan yang menentukan, pegolf Venezuela ini akhirnya memastikan gelar juara setelah mencatatkan birdie.
Lebih baik satu pukulan dibandingkan dengan Wang Weilun.
Bagi Murilo, gelar juara kali ini merupakan gelar juara perdananya setelah 5 tahun mengikuti turnamen sekelas Asian Development Tour.
It was a good long playoff. We kept it.
tentu saja mencari tujuh ratus di kondisi ini ketika kita mulai minggu ini dengan banyak gelar tidak mudah
All the merit to the boys that they finish on the first as well.
Unfortunately, this came out to be a playoff.
But the way I won the last hole, which was a
Sementara itu, di kategori pegolf Indonesia, George Gandranata tampil sangat baik di putaran final dan berhasil mengungguli rivalnya, Dani Masrin.
George menyelesaikan turnamen dengan skor 3 di bawah par.
Sementara Dhani hanya mampu mencatat skor 1 di bawah par.
George pun keluar sebagai pegolf Indonesia terbaik di turnamen ini.
Sungguh sangat bagus ya, saya datang ke turnamen ini nggak ada ekspektasi.
Dan saya datang kalau waktu practice chart golf course-nya, lihat gimana cara bermainnya.
Dan saya sungguh sangat senang bisa dapat top 10, sudah lama ya.
Kayaknya di ADT nggak dapet top 10 ya sejak tahun lalu, mungkin akhir tahun juga.
Dan itu sebuah pengalaman yang bagus.
ini adalah hasil yang bagus
Semoga bisa jump start beberapa minggu yang akan datang, terutama nanti National Championship kita.
Dengan total hadiah sebesar 100 ribu dolar Amerika atau sekitar 1,3 miliar rupiah.
Turnamen Player Championship Asian Development Tour di Bali ini merupakan salah satu turnamen bergengsi satu tingkat di bawah Asian Tour.
Indonesia sendiri akan kembali menjadi tuan rumah dua turnamen sekelas Asian Tour.
Yaitu Indonesia Open dan Indonesia Master di akhir Oktober dan Desember mendatang.